Ketua Dewan Pembina Partai Golkar Aburizal Bakrie memberi bocoran.
Jika Jokowi ingin menjadi ketua umum, syarat minimal menjadi pengurus selama 5 tahun harus diubah.
Mungkinkah Partai Golkar mengubah syarat ketua umum parpol demi Jokowi?
Bergabung saat ini anggota Dewan Pakar Partai Golkar Ridwan Hisham.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Terima kasih seluruhnya sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.
Pak Ridwan mengutip pernyataan Pak Aburizal Bakrie, bisa saja ADART itu diubah.
Kalau dari pengurus daerahnya setuju.
Sejauh ini sudah ada suara belum dari pengurus daerah untuk mengubah ADART itu?
Spesifik soal syarat ketua umum itu.
Jadi begini ya, Golkar itu partai terbuka.
Jadi semua sudah bisa, tidak ada masalah.
Saya sudah pernah berdiskusi juga dengan Mas Adi.
Yang namanya Pak JK itu juga bukan 5 tahun jadi pengurus DPP.
Pak Abu Rizal Bakri pun juga bukan pengurus DPP Golkar selama 5 tahun.
Nah, tetapi mereka berdua ini adalah memiliki rekam jejak.
Sejak Sekber Golkar, Golkar dan Partai Golkar.
Golkar ini bukan dimulai tanggal 9 Maret 1995.
Pada saat dideklarasikan di Gelora Bung Karno pada tahun 1995 menjadi partai.
Tapi tahun 71 dia menjadi Golkar.
Dan 20 Oktober 64 dia sekber Golkar.
Jadi semua masyarakat, rakyat yang ikut di dalam proses ini.
Itu sudah menjadi kader Golkar sejak awal, sejak lama, sejak Orde Baru sampai sekarang.
Nah, Pak Jokowi ini adalah kader Golkar.
Saya sudah menyampaikan sejatinya Pak Jokowi kader Golkar.
Memang tidak pernah duduk di kepengurusan.
Tapi dia melaksanakan yang namanya karya.
Jadi doktrin karya kekaryaan itu sudah dilaksanakan.
Dan Pak Jokowi ini pengurus Asosiasi Mebel Indonesia di tahun 2002, mulai 97.
Nah, pada saat itu pengurus-pengurus organisasi pengusaha seperti saya ini.
Ketua umum di Jawa Timur adalah kader Golkar.
Nah itu jadi harus kita lihat di situ.
Jadi apakah itu bisa? Sangat bisa.
Kalau begitu Mas Adi, kalau Anda menangkapnya ini semacam memberi karpet merah buat Jokowi begitu.
Untuk masuk ke Golkar dan langsung mendapatkan posisi sebagai ketua umum atau ada pandangan lain?
Kalau saya membaca statementnya Abu Rizal Bakri dan Bang Ridwan Hisam ini sebenarnya.
Bahwa ada peluang dari pihak outsider ya.
Kalau yang dipersoalkan itu adalah terkait dengan hal ihwal administratif seperti ADART dan kepengurusan.
Karena keputusan puncak terkait dengan apakah seseorang itu bisa maju atau tidak di Golkar sebagai ketua umum.
Itu kan kuncinya di ADRT yang saya kira memang keputusan tertingginya ada di Munas.
Ini yang menurut saya kan kabar baiknya.
Artinya, jadi siapa pun sebenarnya di luar Golkar itu sangat mungkin untuk menjadi ketua umum.
Tapi kan footnote nya agak tebal menurut saya.
Yaitu harus mengubah ADART yang disetujui oleh seluruh daerah daerah.
Per hari ini tak ada satupun misalnya pengurus pengurus di daerah.
Yang kemudian memberikan pernyataan secara terbuka mendukung Pak Jokowi.
Atau mengusulkan supaya ADART itu segera diubah ya.
Untuk mengakomodasi isu isu yang belakangan ini berkembang.
Terutama terkait dengan Pak Jokowi yang dikaitkan dengan ketua umum Golkar.
Kan itu yang sebenarnya menjadi perdebatan ya.
Mas Yang kedua, yang ingin saya katakan adalah.
Ini tentu akan menjadi satu presiden yang menurut saya pertama dalam sejarah.
Sekalipun misalnya disebut tadi bahwa Pak JK, Pak Ical ini bukan Golkar seperti yang dibayangkan orang.
Awalnya juga adalah misalnya hanya sebatas kader biasa, pengurus biasa.
Atau terafiliasi dengan politik Golkar misalnya.
Yang ingin saya katakan adalah apa pun judulnya.
Per hari ini Jokowi itu masih kader PDIP.
Jadi wali kota, jadi gubernur, kemudian jadi presiden.
Dua periode wajah Pak Jokowi itu adalah wajah PDIP.
Di masa akhir pengurusan Pak Jokowi.
Atau ketika Pak Jokowi di akhir masa kemimpinannya.
Orang kemudian menganggap ini tentu sesuatu yang tidak lumrah dalam politik kita.
Seakan akan memang ada sesuatu yang memang serba mudah yang dialami oleh Pak Jokowi.
Tak lagi di PDIP, kemudian ada tempat berlindung namanya Beringin.
Kalau begitu ada kemungkinan orang luar untuk bisa bergabung jadi kader.
Punya peluang lah begitu untuk mendapatkan posisi pengurus, Pak Ridwan.
Kalau di DPD sendiri melihat nama Pak Jokowi digadang-gadang jadi ketua umum gimana suaranya?
Ahlan wasahlan katanya Mbak Anu apa Mas Adi di Golkar juga.
Orang-orang ya yang mempunyai prestasi tinggi.
Tetapi dia punya rekam jejak pernah di Golkar seperti TNI.
TNI itu ABG dulu istilah kita pada zaman Orde Baru.
Sekarang Menko Polhukam Pak Adi Cahyanto.
Itu juga dulu Golkar.
Setelah ada undang-undang dia tidak bisa.
Dudung Abdurrahman itu juga kader Golkar.
Tapi begitu aturan tidak boleh, dia tidak bisa.
Jadi tidak harus dibilang dari 5 tahun dari awal.
Dari dia masuk, tetapi kita lihat rekam jejaknya.
Tetapi saya beri contoh-contoh ini supaya mudah.
Saya tunjukkan Pak Hamzahas.
Apa bisa kalau dia terus masuk wakil presiden?
Karena Pak Hamzah Haz tidak punya rekam jejak di Golkar.
Jadi tidak semua orang masuk, Mas Adi.
Dia di awal itu harus Golkar terus berprestasi.
Dan dia membutuhkan atau didukung oleh Golkar masuk.
Ya kita hitung, kita lihatlah di sana bahwa.
Tapi kalau dari pengurus daerah sendiri mendengar nama Jokowi ini masuk ke Golkar,
Karena kemenangan tahun 2024 Partai Golkar ini.
Ini adalah prestasi atau sumbangsi Pak Jokowi tidak kecil, cukup besar.
Selain kader-kader ya yang jadi caleg, semua kader yang bergerak.
Pak Ketua Umum juga, itu semua punya andil.
Tapi menurut saya yang terbesar adalah.
Pak Jokowi memberikan situasi kondusif agar Golkar bisa berkembang.
Ini prestasi yang sangat sumbangsi Pak Jokowi yang sangat besar kepada Partai Golkar.
Makanya saya sampaikan, Pak Jokowi itu sejak 2015 sudah Golkar.
Kabinetnya pun juga diberi nama kabinet Golkar.
Kalau begitu tadi dengan penjelasan yang disampaikan Pak Ridwan tadi, Mas Adi,
Keuntungan secara politiknya apalagi nih yang didapatkan
Kalau terjadi Jokowi bergabung ke Golkar dan dapat posisi ketua umum.
Ya sebenarnya kalau bicara tentang kekuatan politik Golkar, terutama di pileg.
Adalah soal bagaimana anatomi kekuatan politik mereka ini terletak pada caleg dan mesin partai ya.
Di 2019 yang lalu ketika Golkar tidak punya jagoan internal.
Konversi suaranya di DPR itu kan masih bisa melampaui Gerindra.
Ya tidak akan pernah terlempar dari tiga besar.
Dan bahkan dalam banyak hal selalu menjadi runner up.
Memang belum ada figur kunci dan ada belum figur sentral.
Yang kemudian membuat Golkar ini belum keluar dalam tanda kutip ya.
Dari kutukan politik tidak punya kader untuk bisa maju dalam konteks pilpres.
Kalau Pak Jokowi jadi ketua umum Golkar, untuk apa?
Kalau bicara tentang pileg ya saya kira Golkar sudah teruji dan sudah kuat.
Sebenarnya 2019 Golkar itu runner up.
Apakah Pak Jokowi bisa lagi maju untuk pilpres?
Haram hukumnya siapa pun untuk maju untuk yang ketiga kalinya.
Ini yang sepertinya sedang dikalkulasi.
Betul, apa faedahnya, apa untungnya.
Kalau Pak Jokowi betul menjadi ketua umum Golkar.
Bagi saya Pak Jokowi ini ya sudah bukan menjadi suatu hal yang penting.
Setelah tak lagi menjadi presiden di 20 Oktober nanti.
Sebenarnya ada yang lebih realistis adalah Gibran Raka Buming Raka.
Saat ini adalah kemungkinan jadi wapres.
Masih muda, nafas politiknya cukup panjang.
Dan sangat mungkin misalnya kalau karir politiknya moncer.
Punya nama besar dan menjadi magnet di kalangan anak muda.
Golkar ini apa pun judulnya adalah partai besar.
Bukan partai kecil yang begitu gampang memberikan karpet kuning kepada siapa pun di negara ini.
Bagi saya yang melihat politik dari jauh.
Membayangkan Golkar itu kemudian dipimpin oleh orang misalnya yang selama ini.
Tidak terindikasi bagian dari Golkar.
Mungkin bisa diduduki oleh kader kader eksternal yang bukan menjadi kader mereka.
Per hari ini belum ada saya mendengar dpd satu di Golkar itu.
Yang hanya speak up secara lantang.
Dan mengusulkan untuk mengubah ADRT.
Atas perspektif Mas Adi ini gimana meresponnya, Pak Ridwan?
Ya memang kalau sekarang yang punya suara.
Mensuarakan itu istilahnya salah program.
Kalau saya ini adalah bukan posisi di Dewan Pimpinan Pusat.
Nah, nanti pada saatnya Desember.
Toh kita juga belum melihat Pak Jokowi apakah bersedia apa tidak.
Keputusan Munas Golkar itu adalah calon presiden Golkar adalah.
5 menit terakhir berubah.
Karena sudah waktunya diputuskan.
Jadi bisa saja keputusan itu berubah pada saatnya.
Tapi kalau peluang syarat aturan di ART yang masalah syarat ketua umum itu.
Pak Abu Rizal Bakri adalah ketua Dewan Pembina Soksi.
Yaitu ormas pendiri Golkar.
Nah, Pak JK yaitu dari Sekber Golkar.
Semua ada rekam jejaknya.
Nah, Pak Jokowi ini rekam jejaknya di asosiasi pengusaha.
Nah, itulah saya sampaikan bahwa Pak Jokowi punya rekam jejak.
Nah, ADRT-nya saja nanti disesuaikan kapan.
Munas itu. Kalau sekarang ya nanti diolah-olah nanti.
Saya ini kan menyuarakan supaya masyarakat luas ini tahu.
Oh, inilah Golkar ini partai terbuka.
Saya kemarin pulang ke Jawa Timur.
Banyak kawan kawan saya itu yang pindah pindah partai.
Memang ternyata Golkar yang paling bagus anu Pak Ketua.
Terakhir Mas Adi, singkat saja, apa catatan Anda dengan isu ini?
Masih ditutup audionya, Mas Adi, mohon maaf.
Pertama, kalau soal terkait dengan Jokowi jadi ketua umum Golkar.
Pertama tentu harus ada aspirasi dari DPD DPD Golkar.
Khususnya DPD tingkat satu untuk mengubah ADART yang saya sebut tadi.
Yang kedua, kalau ADART nya ini kemudian diubah.
Ini kan belum ya menyatakan statement ataupun gestur ketertarikannya.
Nah, yang ketiga, kalau ada munaslup atau munas dipercepat sebelum bulan Oktober.
Rasa rasanya kesempatan Pak Jokowi untuk menjadi bagian dari Golkar.
Ketum misalnya itu cukup terbuka.
Karena kalau dilaksanakan sebelum Oktober, status Pak Jokowi masih presiden.
Yang saya kira posisinya cukup powerful.
Tapi kalau Munas itu on schedule dilaksanakan pada Desember.
Sesuai dengan timeline yang sudah ada.
Rasa rasanya agak sulit bagi Jokowi untuk menjadi dari Golkar.
Saya hanya bisa menerawang sampai di situ.
Nanti Bang Ridwan Hisam bisa memberikan bocoran bocoran halus kepada kita.
Oke, itu dia yang masih bergantung pada dinamika politik ya sekarang.
Terima kasih banyak Pak Ridwan Hisjam dan Mas Adi Prayitno sudah berdiskusi bersama kami kali ini.